Oh my God, kucing emas. Sesuai permintaan gue yang kemarin. Aduh, ternyata si Ayang romantis banget ya.
Ih, banget. Lihat tuh Man, dia Man belum apa-apa udah panggil gue ayah.
Aduh, deg-degan banget gue nih, deg-degan banget lo dengerin jantung gua. Dangdutan.
Kayaknya Victor benar. Susan ketinggian buat gue.
Gue baru jalan dua kali gue udah ngutang. Tabungan gue amblas.
Gimana kalau udah jadi pacar?
Kaget. Lagian, emang kenapa kalau mereka pelukan?
Gue kan udah tahu kalau mereka itu lagi deket.
Aduh, udah deh Wulan, fokus, fokus.
Sekarang ini lo lagi di rumah.
Lo gak boleh mikirin hal yang lain selain papa.
Tuh kan, ketahuan kan?
Bandel banget sih papa tuh.
Aduh, aku tuh udah bilang sama papa.
Udah, lepas, lepasin.
Aku udah bilang sama papa kalau lagi sakit tuh jangan kerja dulu.
Wulan, ini papa cuma periksa kerjaan karyawan aja, sayang.
Ya tetap aja kan, itu namanya kerja.
Pokoknya aku gak mau tahu ya. Kalau lagi sakit, kerjaan itu haram buat papa.
Udah nih, minum obatnya dulu.
Udah, ini dijauhin.
Pokoknya kalau lagi sakit kerjaan haram. Oke.
Tante Tiana tahu nggak sih kalau papa lagi sakit?
Sudahlah, Wulan, kamu gak usah bahas itu lagi, ya.
Papa mau ke kamar mandi dulu ya.

oke sampai kapan
saya sudah berjalan tempat ini
Selamat malam.
Ini Tante Tiana.
Tante, Tante ada waktu nggak ya?
Untuk ketemu sama aku.
Aduh, pelan-pelan, Fik.
Sudah aku bilang.
Gadis itu tak cocok untuk kau.
Hei, kencan pertama.
Tak hanya uang yang melayang.
Tapi badan kau pulang-pulang masuk angin, Man.
Fik, kalau kau ngoceh terus ngomelin aku,
Yang ada bukan badan aku doang nih yang sakit.
Tapi kupingku juga.
Eh, lebih baik kuping kau yang sakit.
Daripada masa depan kau yang hancur.
Dia pasti mau nagih bayaran yang kurang kemarin, Pi.
Kaulah yang harus hadapi.
Eh.
Mana sih nih anak?
Udah ada uangnya?
Maaf.
Kamu gimana sih?
Pinjam uang temen kamu aja dulu.
Bentar ya, Bu ya.
Pinjam duit kau dulu.
Please.
Please.
Bulan depan jangan telat.
bulan depan jangan telan
Kau sudah hutang padaku 450.000.
Kapan kau bayar?
kapan kau bayar
Besok akan kucarikan teman aku yang ingin.
Kubuatkan puisi ya.
Tenang, pasti akan aku lunasi.
Ya sekalian nanti kau kutraktir deh.
Di warteg saja tapi.
Kau ini, cewek kau traktir di kafe.
Pantas saja teman-teman kau panggil kau Roman Picisan.
Sesuai permintaan gue yang kemarin.
Aduh, ternyata si Ayang romantis banget ya.
Belum apa-apa udah panggil gue Ayang.
Aduh, deg-degan banget ku nih.
Dengerin jantung gua.
Ada suara Ridho Rhoma di dalamnya.
Tapi lu gak lupa cantumin nama lu kan?
Ini hadiah yang lo kasih.
Ya ngapain kan biar surprise.
Kok gitu sih, Bob?
Kalau nanti dia kira itu dari orang lain gimana?
Kan gue udah kasih kode-kode keras ke dia.
Pasti tahu lah.
Kalau gue jelasin panjang, lama.
Bisa sampai lebaran kuda.
Lagi juga gue kalau jelasin ke lu, lu gak bakal ngerti.
Emang lo pernah pacaran apa?